Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengungkapkan dalam waktu dekat akan terjadi lonjakan kasus COVID-19.
Karena saat ini pemerintah menggalakkan tracing dan testing yang menjadi salah satu strategi pemerintah dalam menekan laju penyebaran COVID-19.
Strategi tersebut mengadopsi cara India dan akan memperlihatkan kenaikan jumlah kasus virus corona.
Budi pun meminta masyarakat tak panik akibat terjadinya kenaikan jumlah kasus positif.
Hal itu menunjukkan cepatnya proses deteksi kasus COVID-19 sejak awal.
Nah, saya bilang ke Bapak Presiden, saya juga ingin mengupdate di forum yang terhormat ini, Bapak Ibu tidak usah panik.
Lebih baik kita lihat realnya seperti apa, sehingga strategi kita benar, daripada kita ngelihat seakan-akan hanya sedikit kita senang.
Padahal yang kenyataannya jauh lebih banyak sehingga langkah-langkah kita salah.
Tracing melalui pelacakan kontak menjadi salah satu strategi vital pengendalian pandemi.
Berdasarkan standar Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO, pelacakan diharapkan mencapai 30 orang kontak dalam satu kasus positif.
Ada 1.200 pelacak kontak di DKI Jakarta yang saat ini masih kewalahan dengan penambahan kasus positif yang semakin masif.
Untuk pemantauan harian, kalau misalnya jatuhnya itu kan kami untuk memantau harian itu kan biasa by WhatsApp.
Karena kalau untuk menelpon saya rasa kalau untuk memantau harian itu kan sangat mengganggu. Jadi kalau misalnya
Dia itu tidak bisa, tidak balas WhatsApp, biasanya kemungkinan kami datang ke situ.
Untuk menekan tingginya angka penyebaran COVID-19 di Jakarta, seorang anggota kepolisian Polsek Tanah Abang Rabu pagi.
Memodifikasi kendaraan dinasnya menjadi tempat sarana mencuci tangan hingga ATM masker gratis bagi warga.
Ini pada saat kita berkunjung ke warga masyarakat, patroli ke lingkungan warga binaan.
Di mana masih banyak masyarakat yang tidak tertib menggunakan masker, kemudian juga berkerumun, tidak menjaga jarak.
Kendaraan dinas yang diberi nama sepeda motor 3M tersebut bertugas khusus menyasar sudut persudut pemukiman.
Yang warganya masih mengabaikan aturan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.